Darmi kini harus membiasakan diri menggunakan masker dan pelindung wajah selama 3 jam ketika berjualan gudeg di kawasan Jalan Urip Sumoharjo, Yogyakarta.
Di usianya yang menginjak 63 tahun, perempuan yang telah berjualan gudeg selama 34 tahun ini tidak merasa terganggu dengan kebiasaan barunya ini.
Ia juga menyiapkan tempat cuci tangan bagi konsumen yang berdatangan sejak jam 6 pagi.
Hal ini ia lakukan untuk memenuhi protokol kesehatan standar COVID-19.
Meski pendapatannya sempat anjlok dihantam pandemi, Darmi mengaku kini penjualannya mulai meningkat perlahan setelah ia berjualan dengan menggunakan alat pelindung diri.
Nggak ada tamu-tamu dari mana-mana, jadi ya cuma orang lokal di Jogja sini yang beli itu.
Belum ada corona ya orang.
Jakarta, orang Jawa Timur itu beli di sini.
Konsumen Darmi pun mengaku merasa aman dan nyaman dengan kondisi ini.
Saya merasa membeli gudeg di sini rasanya lebih yakin dan lebih higienis begitu, perasaan saya begitu.
Kita belinya lebih aman, jadi lebih enak, lebih nggak khawatir lah dengan penjualnya seperti ini.
Baik Darmi dan konsumennya mengaku tidak ada.
Kendala ketika harus berkomunikasi dengan menggunakan alat pelindung diri.
Para konsumen justru berharap pedagang gudeg lainnya mengikuti langkah Darmi untuk memenuhi protokol kesehatan standar selama pandemi COVID-19 demi kenyamanan dan keamanan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.